Siapa yang belum sarapan?
Ayo absen dulu biar kuat beraktivitas seharian.
Saya ajak Anda ke kawasan Setiabudi, Kota Bandung.
Buat nyabu alias nyarap bubur.
Meskipun letak kedainya tersembunyi,
Tapi banyak pembeli yang rela ke sini.
Buat nyobain semangkuk bubur yang lagi viral.
Karena toppingnya yang super melimpah ruah.
Di sini pembeli bisa bebas pilih beragam topping.
Mulai dari cakwe, telur, ati, ampela, serta kulit ayam.
Pembeli pun dibebaskan untuk meracik bumbu sendiri.
Mulai dari kecap, bumbu kuning, daun bawang, seledri,
Hingga merica dan sambal.
Jadi di sini tuh memang buburnya bertekstur padat dan gurih ya.
Dan selain itu memang bisa dilihat ini toppingnya melimpah banget.
Dan uniknya lagi di sini kita bisa menambahkan bumbu sendiri.
Sehingga bisa memakan bubur sesuai selera.
Kedai bubur ini sudah berjualan selama hampir 30 tahun loh.
Sang pemilik menyebut kulit ayam yang garing jadi ciri khasnya.
Rata-rata 360 porsi bisa ludes terjual dalam sehari.
Kalau topping ya dari bubur juga ya udah enak ya, udah gurih gitu.
Terus ya itu porsinya banyak.
Jadi kalau buat mahasiswa ya inilah worth it lah.
Soal harga tentu aja ramah di tanggal tua.
Mulai dari Rp9.000 hingga Rp18.000 aja per porsinya.
Maka gak heran bubur yang lokasinya dekat dengan salah satu kampus di Kota Bandung ini.
Jadi favoritnya para mahasiswa.
Kalau mau sarapan yang menunya nggak terlalu berat,
Sarapan dengan menu yang
gue mau lumpat aja

Memiliki tekstur garing.

Mengenyangkan dan pastinya ngeunah pisan.
itu ada anak anak mewah apalaik véritable
jent giving it all yaa

Itu wangi, jadi harum gitu karena itu nggak kotor, apa nggak kebul gitu.
Lebih enak pakai areng.
Hanya dengan 9 ribuan per porsi, Anda sudah bisa sarapan hemat dengan ketan bakar yang super nikmat.
Dalam sehari, kedai ini mampu menjual 100 hingga 200 porsi ketan bakar.
Kalau buat saya yang juaranya adalah si sambal oncomnya ini.
Ini rasanya pedas, tapi berpadu dengan rasa manis dari si serundengnya menjadikan ketan bakar ini semakin enak. Laisa Nisa, Rizky Rahadian.